Aku nggak akan ingkar janji.
Aku akan tepatin janji aku.
Walaupun itu artinya.
Aku harus mengorbanin hidup dan perasaan aku.
Ibu tahu itu.
Udahlah, Bu.
Aku nggak mau berantem sama ibu.
Kamu yang sekarang. Aida. Aida, sebentar, Aida, Aida, Aida. Dokter, aku nggak ngerti, dokter. Sebenarnya.
Dia mau apa sih, dokter? Dia bisa keluar masuk hidup.
Aku seenaknya seolah-olah nggak pernah.
Aku tahu kamu pasti bingung.
Tapi bukannya ini justru harusnya bikin kamu
Karena kamu kan mencintai Aksan. Dan mungkin sampai sekarang kamu masih
Mencintai dia dan sekarang jelas-jelas dia mau kembali sama kamu, Aida.
Bukannya ini harusnya bikin kamu bahagia, Aida?
Enggak, dokter. Enggak, justru ini bikin aku bingung. Aku nggak tahu maunya Aksan.
Apa aku nggak tahu apa yang dia pikirin. Aku bingung, dokter.
Tapi jangan sampai cinta itu membuat kamu buta, Tania. Apalagi kamu menjadi bodoh.
Kamu itu seakan-akan mau beli Aksan tahu. Kayak wanita nggak punya harga diri aja.
Tapi harusnya Kak Riza ngerti. Aku itu takut banget kehilangan Aksan.
Aku sangat mencintai Aksan.
Dan aku harus ngelakuin apa pun untuk mempertahankan.
Dia.
Mbak Tania.
Bapak belum pulang.
Kebetulan ada banyak kerjaan yang harus saya selesaikan dengan Pak Riza.
Aku.
Matanya sedang sedih ya?
Ini pasti ada hubungannya dengan pemuda yang bernama Aksan itu ya.
Apa Bapak juga punya pikiran yang sama sama Kak Riza?
Kalau saya itu perempuan yang gak punya harga diri.
Sesuatu yang menusuk ke dalam hati yang paling dalam.
Sama sekali tidak sama dengan harga diri, Mbak.
Memang cinta itu tidak bisa dibeli.
Karena saya pernah merasakannya.
Saya pernah memaksakan cinta saya pada orang yang sangat saya cintai.
Tapi karena itu pula.
Jadi istri Bapak sudah meninggal.
Dan Bapak punya seorang putri.
Kalau saya boleh.
Siapa putri bapak itu?
Dan seperti apa dia?
Kamu akan tahu siapa putri saya itu, Tania.
Suatu hari nanti kalau waktunya sudah tepat.
Jadi bener kan?
Bunga ini ibu yang kirim kan, Bu?
Ibu apa-apaan sih?
Ibu itu mau membuat rencana kita menjadi berhasil.
Jadi lebih lancar.
Kok pakai nanya segala sih?
Aku kan udah pernah.
Aku udah pernah coba kirim bunga buat Aida.
Tapi kan ditolak.
Ibu nggak perlu ngulang lagi, Bu.
Yang namanya perempuan itu harus diluluhkan terus-menerus.
Kalau memang kamu pernah ditolak, ya dicoba lagi dong.
Gitu aja kok nyerah.
Pokoknya ibu nggak mau tahu.
Kamu harus terus-menerus deketin Aida.
Sampai kapan sih, Bu?
Sampai kapan ibu mau jebak aku dalam obsesi ibu?
Jadi kamu nggak mau nurut perkataan ibu?
Enggak, aku nggak akan ingkar janji.
Aku akan tepatin janji aku.
Walaupun itu artinya.
Aku harus mengorbanin hidup dan perasaan aku.
Ibu tahu itu.
Udahlah, Bu.
Aku nggak mau berantem sama ibu.
Berangkat kerja.
Jadi apa maksud kamu, Sat?
Maksud dari semua sikap kamu sama aku.
Tolong jelasin sama aku karena aku butuh penjelasannya sekarang, San.
Aksan, kamu jangan diem aja.
Aku nggak punya jawaban.
Aku
Kamu gak punya jawaban.
Akan nanya satu pertanyaan sama kamu.
Tapi aku mohon sama kamu, tolong jawab jujur.
Tolong jangan mainin perasaan aku lagi.
Apa kamu cinta sama aku, San?
Ya Allah, aku harus jawab apa?
Aku harus bilang ke
bagaimana aku gak mencintaikannya

Supaya dia nggak terlibat jauh dalam masalah aku dan ibu.
Itu yang terbaik.
Aksan, kamu jangan diem aja.
Tolong jawab pertanyaan aku.
Aku sangat mencintai kamu.
Dari awal kita ketemu.
Dan sampai nanti.
Kamu tega, San.
Kamu tega sama aku.
Kamu tega mainin perasaan aku lagi.
Aku udah bilang sama kamu.
Kamu bisa ada di sini?
Aku tadi habis dari rumah Aksan, dokter.
Jadi Aksan yang bikin kamu begini.
Aksan tuh benar-benar.
Aku yang mau.
Aku yang emang sengaja datengin Aksan.
Untuk tanya sama dia.
Kenapa sikap dia belakangan ini berubah lagi sama aku.
Kenapa belakangan ini dia baik lagi sama aku?
Terus apa yang dia bilang?
Dia bilang karena dia cinta sama aku.
Aku nggak tahu lagi aku harus gimana, dokter.
Karena aku gak bisa ngebaca perasaan Aksan.
Aku nggak tahu lagi mana yang benar dan mana yang salah.
Karena aku berharap tadi begitu aku datang.
Ketemu Aksan, dia akan bilang kalau semuanya hanya main-main.
Karena dia bilang dia mencintai kamu, Ayah.
Dan itu membuat kamu jadi berharap lagi sekarang.
Sekarang apa perasaan kamu ke dia?
Bagaimana perasaan kamu, Aida?
Apa kamu masih mencintai dia?
Kamu bilang kamu cinta sama aku, San.
Karena aku cuma kasihan sama kamu.